Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang guru di Surabaya rela menyusuri kampung kumuh dan jauh.
Demi mengajar puluhan warga yang mengalami buta huruf.
Sang guru bahkan harus berdandan seperti Hanoman.
Agar warga tertarik untuk belajar.
Bagaimana kisahnya? Berikut liputannya.
Beginilah aksi Haris Rizky, seorang guru nyentrik SDN Bubutan 4 Surabaya.
Saat akan mengajar puluhan warga Gundih, Surabaya.
Berdandan nyentrik ala Hanoman, Haris menelusuri sepanjang jalan sempit dan kumuh.
Di kawasan padat penduduk Gundi, Surabaya.
Berawal dari keprihatinannya melihat puluhan warga Gundih yang buta huruf.
Membuat pria 36 tahun ini dengan ikhlasnya mengajar rutin di Balai RW Gundi.
Kecamatan Bubutan, Surabaya.
Hampir semua pesertanya merupakan ibu rumah tangga dan wanita lanjut usia.
Mereka alami buta huruf karena faktor kemiskinan hingga tidak mampu mengenyam pendidikan.
Sementara itu, materi yang diajarkan cukup sederhana.
Yaitu memperkenalkan huruf, kata, dan menulis ulang huruf yang diajarkan.
Puluhan tahun buta huruf, tak sedikit warga yang kesulitan dalam menulis.
Namun dengan penuh kesabaran.
Si Hanoman ini telaten mengajarkan dengan diselingi hiburan.
Agar warga tidak bosan dan mudah lelah, sehingga pelajaran yang diberikan gampang diterima.
Selain mengajar wanita lanjut usia, Haris juga memberikan sosialisasi gemar membaca.
Dengan meminjamkan buku kepada anak-anak.
Francisca Wijaya, Surabaya.